Tentunya ini pilihan hidup saya.
Kenapa saya bergabung partai politik?
Karena saya ingin seperti yang disampaikan Ketua Umum.
Pada saat pengarahan.
Di mana mementingkan kepentingan rakyat dan negara.
Saya akan berjuang di situ kebetulan di Partai Gerindra.
Kenapa masuk Partai Gerindra?
Saya mengagumi Bapak Prabowo sebagai.
Ketua umum yang berjiwa patriot.
Tidak pernah menyerah.
Dan selalu mementingkan kepentingan rakyat daripada pribadi.
Dan yang berikutnya tentunya kita tahu Partai Gerindra.
Dari tahun ke tahun tentunya terus meningkat.
Dan tidak pernah ada penurunan.
Itu berarti pembinaan partainya sangat baik.
Dan saya betul-betul mengagumi seorang sosok Prabowo Subianto.
Selaku Ketua Partai Gerindra yang saya cintai dan saya hormati.